Ya, bagi pasangan suami istri, kehadiran sang bayi memang merupakan anugerah yang tak terkira.
Namun keinginan itu kadang tidak terpenuhi semuanya.
Proses bayi tabung pun menjadi salah satu alternatif seperti yang dilakukan orang tua bayi kembar 4, Monique dan Christian.
Lantas seperti apa sebenarnya proses bayi tabung itu dan berapa biaya yang harus dikeluarkan?
Inilah empat bayi kembar anak pasangan Christian Yofri dan Monik.
Program bayi tabung menjadi jalan terakhir.
Jumat 11 November 2016 di rumah sakit swasta di Surabaya, upaya mereka melalui bayi tabung pun berbuah manis.
Berat, tapi ya semuanya itu kan ada tujuannya juga.
Saya lalui, pokoknya nggak boleh stres, nggak boleh apa, apa pun yang dokter sarankan.
Terus tindakan apa pun saya jalani semua.
Karena langsung dapat.
Empat saya juga.
Nggak nyangka sampai dapat 4.
Bayi tabung adalah salah satu teknologi reproduksi berbantu.
Teknisnya adalah pengambilan sel telur dari calon ibu dan sperma dari calon ayah dan dipertemukan di laboratorium hingga terbentuk embrio.
Selanjutnya, embrio ditempelkan kembali ke rahim calon ibu.
Syarat untuk bisa mengikuti program bayi tabung di antaranya adalah harus ada sel telur, sel sperma, dan rahim yang sehat.
Di Indonesia, ketiga.
Komponen tersebut harus didapatkan dari pasangan suami istri yang sah secara hukum agama maupun hukum negara.
Proses bayi tabung biasanya memiliki tingkat keberhasilan 45 hingga 50%.
Dari peluang keberhasilan tersebut, 50% berpeluang bayi yang dilahirkan kembar.
Meski banyak cerita keberhasilan, ternyata program bayi tabung juga memiliki resiko.
Pada bayi tabung, risiko yang sangat kita khawatirkan adalah terjadinya sindroma hiperstimulasi ovarium. Itu terjadi karena reaksi tubuh yang
Berlebihan dari seorang ibu yang menjalani proses bayi tabung sehingga sel telurnya tumbuh banyak. Sel telur yang tumbuh banyak ini menimbulkan penumpukan cairan di dalam tubuhnya, di dalam perut, bahkan di dalam paru-paru. Permasalahan ini pun bisa ditangani dengan perawatan intensif baik pada calon janin.
Proses bayi tabung akan membutuhkan waktu 1 hingga 3 bulan.
Bila proses pembuahan berhasil, fase berikutnya sama seperti kehamilan dan kelahiran normal.
Kualitas kesehatan bayi tabung setelah dilahirkan pun sama seperti bayi pada umumnya.
Biaya program bayi tabung di Indonesia berkisar 40 hingga 50 juta rupiah, tergantung pada kondisi kesehatan calon ibu dan ayahnya.